Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dalam beberapa hari terakhir ini, Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet kembali mendapat sorotan.
Mulai tingkat hunian yang dikabarkan penuh hingga viralnya video ambulans mengantre masuk ke Wisma Atlet.
Seperti apa sesungguhnya kondisi Wisma Atlet saat ini?
Berikut cuplikan wawancara koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan dengan koordinator Rumah Sakit Wisma Atlet Mayjen TNI Tugas Ratmono berikut ini.
Pak Tugas, sebelum ini kan beredar kabar bahwa tingkat okupansi di Wisma Atlet ini udah penuh dan ada foto-foto yang viral lampunya nyala semua.
Itu sebenarnya sejauh ini seperti apa sebenarnya keadaan di Wisma Atlet itu, Pak?
Kita melihat laporan tiap hari ya, tiap hari laporan. Sejauh ini sebenarnya kita masih bisa menampung untuk pasien baik itu yang gejala ringan, ya, pasien COVID gejala ringan maupun yang tanpa gejala.
Jadi kalau tiap hari nyala memang sebenarnya nyala.
Nggak ada pasien pun nyala. Jadi memang itu yang kita lihat sehari-hari begitu.
Jadi bukan berarti nyala itu penuh gitu, tapi nyala artinya memang semua dinyalakan. Ada orangnya.
Jadi hunian saat ini sih masih mencukupi lah untuk pasien, walaupun memang tiap hari kita lihat semakin meningkat gitu.
Dengan peningkatan kasus yang ada di masyarakat gitu, yang terdata dari nasional maupun DKI Jakarta. positif itu